Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT mengungkap insiden pilot dan kopilot Batik Air tertidur saat menerbangkan pesawat Airbus A320 rute Kendari Jakarta pada 25 Januari 2000.
Pilot tertidur selama 28 menit.
Setelah lepas landas pukul 8.37 di ketinggian 36.000 kaki, co-pilot yang merasa mengantuk memutuskan tidur setelah ditawari istirahat oleh sang pilot.
Pilot kemudian mengambil alih tugas co-pilot.
Sekitar pukul 8.43 pagi, pilot masih melakukan kontak awal dengan pengatur lalu lintas udara Jakarta.
Satu menit setelahnya, pilot tertidur.
Setelah pilot tertidur sekitar 28 menit, ia terbangun dan menyadari bahwa pesawat tidak berada di jalur yang benar.
Yakni menyasar di sekitar langit Cianjur, Sukabumi, Jawa Barat.
Kemudian pilot membangunkan co-pilot dan menanggapi panggilan.
Dari pusat kendali wilayah Jakarta dan pesawat kembali ke rute yang benar.